Gunakan masker pada saat keluar dari rumah.
Hilangkan kebiasaan untuk menyentuh wajah, menyentuh mulut.
Dalam konferensi pers di kantor PNB Minggu sore,
Ahmad Yurianto meminta masyarakat menggunakan masker saat berada di tempat umum.
Termasuk di sarana transportasi.
Adapun masker yang seharusnya digunakan masyarakat adalah masker kain 3 lapis.
Masker bedah hanya digunakan untuk tenaga medis untuk menangani pasien.
Sementara masker N95 diperuntukkan bagi tenaga medis yang beresiko tinggi.
Pakar gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Wiku Adhisa Smito menegaskan 90% penularan COVID-19.
Melalui droplet yang masuk ke mata, hidung, dan mulut.
Dan masker kain dinilai dapat menangkal virus sebesar 70%.
Namun, masyarakat diharapkan tetap menjaga jarak paling tidak 1 hingga 2 meter.
Ketika berada di tempat publik dan untuk tidak keluar jika tidak ada kepentingan mendesak.
Cara pembuatan dan model masker kain dapat disesuaikan dengan wajah.
Pastikan tangan yang digunakan bersih.
Dan harus menutupi hidung hingga dagu.
Serta tidak longgar.
Masker kain sebaiknya diganti, dicuci dengan sabun secara rutin.
Selain itu, Wiku juga mengingatkan masyarakat untuk tidak menggunakan bilik disinfektan. Ya, ya, ya. Oke.
Sebagai alat sterilisasi tubuh manusia.
Dan justru memperbanyak tempat cuci tangan yang dapat diakses di area umum.
Seperti area transportasi umum atau supermarket.
Tim Liputan CNN Indonesia.